Sebanyak 16 tim sepak bola dari berbagai media nasional diundang dalam turnamen ini. CNN Indonesia.
Turut serta menjadi salah satu perwakilan Transmedia Group. Selain itu, juga ada Trans 7.
dan Detik.com. Kemenpora sangat mengapresiasi berlangsungnya turnamen ini. Deputi 4 Kemenpora
Chandra Bakti mengatakan turnamen ini bisa menjadi wadah bagi para jurnalis, tidak hanya
Berkompetisi, namun juga berkumpul dan menjalin silaturahmi. Dan harapan kami Media Cup ini.
Bukan hanya terhenti di sini, harus terus dilakukan untuk juga memberikan dampak positif kepada
Teman-teman media untuk lebih giat berolahraga. Jangan artinya teman-teman media hanya meliput.
Tetapi juga merasakan bagaimana menjadi seorang atlet. Mantan pemain timnas Indonesia, Kurnia.

Jurnalis yang berpartisipasi dapat mengambil nilai-nilai positif dari pertandingan sepak bola.
Dengan adanya event ini, para rekan-rekan jurnalis bisa merasakan bahwa kinerja itu harus selalu.
Bekerja sama, dan harapan saya yang paling utama adalah keberadaan rekan-rekan jurnalis.
Ini bisa mensupport, memajukan olahraga di Indonesia, terutama sepak bola itu aja. Diharapkan.
Turnamen Media Cup yang merebutkan Piala Kempora ini dapat diselenggarakan.
Secara berkelanjutan pada tahun-tahun berikutnya. Fikri Adin, Jakarta.